Masih terkait MRT Jakarta, selain dari general tax atau pajak masyarakat,
MRT Jakarta akan melibatkan pihak swasta untuk berkontribusi dalam pembangunan keberlanjutan MRT.
Nantinya pengembangan di sejumlah kawasan stasiun MRT akan mengkombinasikan investasi dari publik.
Ataupun swasta dengan menganut value creation dan juga value capture?
Value capture itu misalnya kita bicara soal kombinasi antara investasi publik dan investasi swasta.
Tapi yang value creation itu kita akan bicara soal sepenuhnya investasi di kawasan-kawasan MRT itu dilakukan dengan fully privately led.
Kenapa? Karena kita ingin juga swasta berkontribusi di dalam proses ini.
Karena dengan mereka berkontribusi, mereka menaikkan value dari kawasan tersebut yang nanti juga memberikan manfaat kepada mereka.